Teman media yang saya hormati, menyampaikan kronologis pengungkapan. Mengamankan ada lima kantong. Berapa lama? Dia mengedar-edar di dia Kami yang sampaikan tidak sesuai dengan hasil pemeriksaan. Yang bersangkutan ini belum pernah ketemu sama.